Fast action game pertama di Indonesia.
Ngelamun memang melezatkan, tapi lebih sering menyesatkan. Lagi mikir apa nih? Hmm? Ada perlu? Huh? Saya lagi berandai-andai aja, Pak Ustadz.
Kapan saya bisa berdiri di kaki saya sendiri?
Oh, jadi selama ini.
Hidupnya berdiri di kaki orang lain.
Ustadz Rehan teh mau bantu.
Atuh Umi mah serius terus.
Abi kamu mah gak pernah serius.
Loh, kapan Abi nggak serius?
Tuh, tuh abi kamu tuh begitu tuh.
Susah diajak seriusnya teh. Nggak pernah bisa deh.
Diajak.
Sama Lulu sama Burhan.
Kalau Umi teh lagi butuh bantuan anak muda.
Iya, nanti.
Assalamualaikum, Dinda.
Waalaikumsalam, Bang Ustadz.
Gan, jangan ustadz dong.
Bang Fahri aja.
Ya udah duluan. Ya ampun.
Duluan deh, duluan.
Aku mau ke kampus, Bang Fahri.
Kalau Bang Fahri?
Bang Fahri rencananya ada urusan sih.
Tidak berurusan, tapi kepengen.
Laki-laki sama perempuan nggak boleh deket-deketan.
Nah, itu paham.
Biasanya yang ketiganya setan.
Mari Dinda, assalamualaikum.
Berarti Ambo setan dong.
Tat. Onde mande sembarangan sajo ambo.
Beres, Bu Haji.
Tenang aja, semuanya udah siap.
Atuh kalau gitu mah nya.
Ih, dengerin atuh.
Jangan lupa kalian teh nanti teh kasih tahu RT, kasih tahu RW, terus kasih tahu lurah, camat.
Kalau perlu mah sampai bupati, gubernur tah nya.
Kalau begitu mah tuh butuh tenaga tambahan.
Betul pisan, Bu Haji.
Perlu yang ahli, dananya juga harus lebih banyak.
Saya mah sudah punya tenaga ahli intelektual.
Mararuda palalinter deui.
Dikasih tahu. Ya udah, tapi kamu harus pastiin.
Ya. Ya, baik Pak Ustadz.
Pak Ustadz, apa nggak sebaiknya sekali-sekali Bang Fahri dikasih tempat yang lumayan?
Belum saatnya, itu nanti.
Ya udah, sekarang Fahri mana?
Fahri lagi jalan pagi, tapi nggak tahu ke mana ya.
Iya, katanya sih tadi mau ketemu sama gurunya dulu, Pak Ustadz.
Bang Sadri, Din.
iya pak ustadz assalamualaikum
Ngelamun memang melezatkan.
Tapi lebih sering menyesatkan.
Lagi mikir apa nih? Hmm?
Saya lagi berandai-andai aja, Pak Ustadz.
Kapan saya bisa berdiri di kaki saya sendiri?
Jadi selama ini hidupnya berdiri di kaki orang lain.
Jadi salah deh.
Saya kepengen banget nyenengin umi saya, Pak Ustadz.
Kalau itu sabar, tawakal, insya Allah Allah akan kasih jalan yang terbaik.
Makasih, Pak Ustadz.
Jadi buat ngorbitin Abi.
Maksudnya yang ceramah Abi?
Iya, jadi niat Umi itu bikin Abi jadi lebih terkenal gitu loh.
Nah, Ustadz Raihan udah mau dukung.
Ustadz Rehan dukung.
Terus Umi mau minta bantuan apa aja nih dari kita berdua?
Iya nggak lu?
Iya benar, apa aja, Din?
Itu belum tahu tuh.
Nanti coba tanya langsung sama Umi aja kali ya.
Mau kan bantuin?
Siap, apa sih yang enggak buat lo?
Ntar gue bantu ya.
Baik banget.
Maksud gue, Bang Fahri bantu juga kan?
Apaan sih kok jadi bahas dia?
Kok jadi malu-malu gitu sih?
Siapa yang malu-malu sih?
Udah deh.
Kok merah banget pipinya.
Ya kalau emang nggak kenapa-kenapa, biasa aja dong, Din.
Ya nggak lu?
Biasa aja.
Itu artinya kita ingkar.
Ingkar sama nikmat yang udah dikasih sama Allah Subhanahu wa Ta'ala ke kita.
Apa kemiskinan mendekati kekufuran?
Begini misalnya nih.
Banyak orang kaya yang duitnya seabrek-abrek.
Pak Ustadz, kayak mana sih caranya supaya nggak kufur akan nikmat?
Gimana caranya supaya kita cepat berilmu, Dek?
Belajar, belajar, dan belajar.
Pak Ustadz mau nggak ajarin kita di sini?
Sekian dulu ya dari Bang Fahri ya.
Sekarang ditutup sama doa dari Pak Ustadz.
Silakan Pak Ustadz.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Amin.
Wa afiatan fil jasad.
Wa barakatan fil rizki.
Jadi ya, ini teh insya Allah.
Nama acaranya teh.
Duet tausiah Ustadz Kondang.
Dengar-dengar ini rencananya mau buat acara besar ya, Bu?
Iya, pasti besar atuh, Pak RW.
Ih, Ustadz Raihan aja udah oke ini teh.
Luar biasa Ustadz Rehan.
Harus luar biasa tuh Pak RT.
Yang punya acaranya itu calon mertua.
Bu Hajah Mina.
Ibu-ibu, bapak-bapak ya, mudah-mudahan.
Neng Dinda sama Ustadz Raihan.